Takkan pernah terlintas.
Untuk tinggalkan kamu.
Berdua kita lewati.
Meski hujan badai takkan berhenti.
Sehidup semati.
Mentari pun tahu.
Ku cinta padamu.
Aku takkan ke mana-mana.
Aku kan selalu ada.
Temani hingga hari tua.
Aku takkan ke mana-mana.
Setia akan ku jaga.
Kita teman bahagia.
Takkan pernah ku lupa.
Kamu yang ku cinta.
Dari ujung kaki.
Hingga ujung kepala.
aku ingin ku lupa
Ku ingin.
aku ingin ku lupa
Kamu.
aku ingin ku lupa
Kamu yang ku mau.
Kamu masa depanku.
Berdua kita lewati.
Meski hujan badai takkan berhenti.
Sehidup semati.
Mentari pun tahu.
Ku cinta.
Padamu.
Aku takkan ke mana-mana.
Aku kan selalu ada.
Temani hingga hari tua.
Aku takkan ke mana-mana.
Setia akan ku jaga.
Kita teman bahagia.